Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Belinya di mana?
Saya boleh nitip beli gak?
Nanti kita lauknya tukeran ya.
Bapak? Emang saya udah tua?
Om, emang saya udah om, om.
Terus saya harus manggil situ apa?
Ke depan berapa?
Ribu doang.
Oke, jadi deal.
Kenapa ketawa, Po?
Kasih tahu aja teman atau keluarga.
Kalau punya bisnis, kasih tahu aja saya.
Siapa tahu jodoh, bisa kaya bareng.
Kamu minta, saya ada.
HP juga ada?
Kebetulan saya lagi nyari HP second yang ada kameranya.
Mas, kamu ngapain cari HP second?
Yang baru juga banyak, yang bagus dan murah.
Ya, paling mahal 500 ribu.
Belinya di mana?
Saya boleh nitip beli gak?
Makan udah, minum udah, masih aja ngeluh.
Ingat kata almarhum Abah, itu teh tidak baik, Tis.
Tis capek, Pak. Pegel.
Insya Allah badan pegel-pegel, capek, kesemutan, kram, hilang.
Saya juga mau, Pok.
Pak, ingat kata almarhum Abah.

pengen yang kayak iiih

Iya.
Waalaikumsalam.

Wabarakatuh.
Alhamdulillah, akhirnya ada pesanan lagi.
Di rumah emak.
Tapi Tati nggak tahu Mbak Surti bisa apa enggak.
Nanti Tati telepon dulu ya Mbak Surtinya.
Halo, Mbak Surti.
Lagi nyapu. Ada apa toh, Mbak?
Oh, ndak sibuk.
Iya, sekarang juga Surti ke sana ya.
Bang, nggak ngojek.
Ojeknya ntar aja.
Abang, katanya mau nabung, mau beli rumah lah, mau punya anak lah.
Masa nggak ngojek?
Iya, di rumah emak.
Mau Bang antar?
Gak usah, nanti ada Mbak Surti yang bawain.
Iya, Bang Ojek, dia ada.
Kamu kenapa, Pur?
Ponakan gue tadi nelpon, katanya bapak gue nanya kapan dibeliin HP-nya.
Yang nelpon teh keponakan apa bapak kamu?
Yang mau HP-nya.
Saya Isah, baru pindah ke situ.
Oh, Nurmalah. Saya sudah tahu.
Kok sudah tahu? Kita kan baru kenalan.
Gue lagi butuh duit.
Mas Pur ini kan lagi butuh uang.
Buat beli HP bapaknya.
Kasih ngojek yang lebih banyak.
Kenal aja kagak sama abahnya bapak.
Bukan sama kamu.